Kita beralih ke informasi lainnya, Saudara.
Jumlah korban meninggal akibat banjir lahar hujan Marapi terus bertambah.
Data terbaru Basarnas menyebut jumlah korban meninggal mencapai 43 orang.
Tim SAR gabungan terus mencari korban banjir bandang lahar hujan Gunung Marapi.
Salah satunya di kawasan Lembah Anai, jalur Jalan Nasional Silayang, Kabupaten Tanah Datar.
Sekitar 80 personel tim gabungan melakukan penyisiran hingga ke hulu Sungai Batang Anai.
Dari data yang dihimpun, diduga masih ada 6 orang lagi korban di titik ini.
Mereka merupakan pengendara yang terjebak dan terseret arus sungai saat banjir lahar hujan melanda.
Ini adalah visual udara dampak kerusakan banjir lahar hujan.
Sejumlah perumahan warga tertutup material tanah.
Beberapa titik ruas jalan tergerus air sungai sehingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Selain memutus akses jalan, terjangan banjir lahar hujan memorak-porandakan sejumlah titik kawasan wisata pemandian di Silayang.